Dua anggota DPRD Maluku Tengah dari Partai Hanura mengamuk dan memecahkan pintu kaca kantor DPRD Maluku Tengah.
Dua orang anggota legislatif dari Partai Hanura mengamuk dan memecahkan pintu kaca kantor DPRD Maluku Tengah.
Keduanya mengaku kecewa kepada pimpinan DPRD yang diklaim diskriminatif dan tidak netral dalam pengelolaan anggaran.
Belum ada konfirmasi dari pimpinan DPRD terkait kejadian ini.
DPRD menyampaikan bahwa tidak ada uang di daerah ini. Ini apa sebenarnya? Perlu saya pertegaskan bahwa kita punya hak yang sama. Di kantor ini punya hak yang sama sebagai anggota DPRD.